Aku udah gak sabar banget, Bu.
Kenalan sama pacar ibu.
Ah, pacar? Ibu bilang temen, Put.
Iya, temen rasa pacar kan?
Eh, enggak, kamu lagian mana ada temen rasa pacar.
Kan ibu nganggap dia teman.
Tapi dia anggap ibu his future wife.
Dia menganggap dirinya itu.
Put, kamu tuh gak capek ya berangkat pagi pulang malam kayak begini?
Put, kamu mau kan pindah ke Surabaya?
Emangnya kalau tetap di sini aja ibu nggak mau ya?
Yang di Surabaya itu kerjaan ibu.
Gajinya lebih tinggi daripada di sini, Put.
Tapi kan aku udah kerja, Bu.
Aku bisa bantuin ibu.
Ibu mau jujur ke kamu, Put.
Soal apa, Bu?
Sebenarnya ibu itu udah gak kerja lagi.
Sebenarnya sih aku juga udah curiga kalau ibu udah gak kerja lagi.
Kok kamu bisa tahu?
Aku ngeliat ibu ngelamar jadi kasir di restoran.
Jadi waktu itu kamu ada di sana.
Kamu kerja di sana ya?
Maaf ya Bu, aku juga mau ngaku sama Ibu.
Sebenarnya aku yang minta Pak Billy, manajer restoran itu, untuk nggak terima ibu kerja di situ.
Karena aku takutnya ibu jadi tahu semuanya terus ibu jadi sedih.
Jadi ibu gak kerja di situ ditolak ternyata gara-gara kamu.
Gak apa-apa, Put.
Ibu gak marah kan sama aku?
Ibu tuh mau ngomong sesuatu ke kamu, Put.
Tapi ibu ragu ya.
Soal temennya ibu.
Kok kamu senyum-senyum kayak gitu sih, Put?
Kamu ngeledek ibu kan?
Aku bukannya ngeledek ibu.
Cuman seneng aja kalau ibu punya alasan buat nggak pergi dari sini.
Hmm, kok bisa? Apa hubungannya?
Kenapa soal temen ibu?
Oh ya. Jadi temen ibu kan waktu itu ngajakin kita dinner.
Tapi karena kita ada masalah yang waktu itu.
Kan gak jadi.
Maaf ya, Bu, soalnya itu.
Semua gara-gara aku jadi nggak jadi deh.
Enggak, itu enggak masalah, enggak apa-apa, Put.
Tapi temennya ibu ngajakin lagi.
Kalau kamu memang gak bisa.
Kamu gak mau.
Gak apa-apa kok, nanti ibu bilang sama temen ibu.
Aku mau kok, Ibu.
Pokoknya apa pun yang buat ibu bahagia.
Aku juga pasti bahagia.
Makasih ya, Put.
Aku yakin Bapak juga pasti bahagia di sana.
Aku udah gak sabar banget, Bu.
Kenalan sama pacar ibu.
Ah, pacar? Ibu bilang temen, Put.
Iya, temen rasa pacar kan?
Kamu lagian mana ada temen rasa pacar.
Kan ibu nganggap dia teman.
Tapi dia anggap ibu.
Dia menganggap dirinya itu future husbandnya ibu.
Kamu ya, Put.
Itu dosen.
ya tapi emang gitu kan
Pak Rete. Pangeran.
Kamu pasti datang ke sini.
Karena kamu mau tinggal lagi sama papa kan?
Emangnya kenapa, Pangeran?
Padahal tadinya Papa sangat berharap.
Kamu mau tinggal lagi di sini sama papa.
Aku ke sini karena aku mau ngeliat keadaan papa.
Ternyata papa sehat-sehat aja.
Tapi kalau untuk tinggal sama papa.
Maaf, Pa, tapi aku gak bisa.
Kenapa sikap kamu jadi sekeras ini sih sama papa?
Padahal dari dulu kamu kecil.
Papa selalu turutin keinginan kamu.
Papa selalu penuhin kemauan kamu.
Papa sadar gak sih, Pak?
Semenjak Mel sama Didinya datang ke kehidupan kita.
Papa tuh udah berubah.
Papa yang dulu peduli sama aku.
Papa yang care sama aku.
Itu semua hilang.
Yang ada di pikiran papa itu cuma harta, bisnis.
Gimana caranya papa gak kehilangan itu semua?
Bahkan mungkin itu semua lebih penting daripada aku.
Tapi pikiran kamu itu salah.
Papa justru lakukan semua itu.
Demi kamu, Pangeran.
Supaya masa depan kamu lebih bahagia.
Cukup ada papa aja aku udah bahagia.
Aku gak butuh ini semua.
Kalau aku terus-menerus jadi boneka buat Mel.
Aku harus ngikutin semua yang dia mau.
Aku ditekan terus sama papanya.
Dan di situ papa gak pernah belain aku.
Pak. Tadi aku ke sini naik angkot.
Ah, ya udah kamu minum dulu. Itu ada minum di meja.
Ini bukannya makanan yang aku kirimin buat papa.
Makanan kesukaan papa kan?
Kok papa belum makan?
Kamu betul, Pangeran.
Itu memang makanan kesukaan Papa.
Tapi karena kamu sudah kasih sama papa.
Jadi terserah Papa dong.
Mau diapain makanan itu?
Kok papa gitu sih?
Pak, aku tau makanan ini emang gak seberapa harganya.
Tapi aku beli ini pakai hasil kerja keras aku, Pa.
Kok papa gak hargain aku sih?
pas pdf apa sih si dapat kolom kom skip